Hai Epic People, berjumpa lagi dalam Epic Living bersama saya Cynthia Karani.
Belakangan ini Indonesia disebut mendapat bonus demografi.
Di mana jumlah penduduk usia produktif mendominasi jumlah penduduk keseluruhan.
Namun tidak hanya itu, selain keseharian kita terus produktif.
Tentunya harus mendapatkan work life balance.
Rumah sebagai tempat kita beristirahat ternyata memiliki pengaruh besar.
Untuk membantu kita mencapai work-life balance.
Terlebih pada masyarakat Karawang yang kita ketahui sangat sibuk.
Yang berada di kawasan industri terbesar dengan UMR tertinggi di Indonesia.
Pada episode kali ini kami akan menyajikan fakta.
Seputar keuntungan dan juga pentingnya memiliki hunian yang menjaga work-life balance.
Bersama dengan Pak Andre Wijaya selaku Direktur Emerald Land Development.
Yang berhasil mengembangkan kawasan hunian di Karawang.
Nah, Epic People, saat ini saya sudah bersama Pak Andre Wijaya.
Selaku Direktur dari Emerald Land Development.
Dan kami akan membahas mengenai kawasan huni dengan work-life balance di Karawang.
Tapi sebelum mulai berbincang, kami ingin menginformasikan bahwa seluruh kru yang bertugas
Sudah menjalankan protokol kesehatan dengan ketat.
Baik, terima kasih.
Pak Andre, kita akan bahas soal kawasan huni di Karawang ini.
Kaitannya dengan work life balance juga.
Tapi kalau kita mendengar Karawang ya Pak,
Yang tersirat adalah sibuk, kemudian juga macet dan jauh dari mana-mana.
Apakah kondisi yang seperti ini, Pak, masih tetap menjanjikan untuk menjadi industri properti, Pak?
Tentu, di Karawang ini bertumbuhnya luar biasa.
Saat ini di sekitar Karawang sini ada lebih dari 2.000 perusahaan multinasional maupun nasional.
Dan tentunya itu akan membawa jumlah tenaga kerja yang sampai ratusan ribu.
Dan itu menjadi satu kebutuhan akan perumahan di Karawang sendiri pasti akan meningkat.
Dan kembali lagi kalau kita ingat bahwa pemerintah sendiri berusaha untuk meningkatkan infrastruktur.
Di daerah Karawang. Contohnya, sekarang ada tol elevated toll dari Jakarta sampai pertengahan antara pintu tol Karawang Barat dan Karawang Timur.
terus yang kedua kita lihat juga ada double rail antara manggarai sampai cikarang
Lihat juga ada double.
Rel antara.
Manggarai sampai Cikarang dan tentunya akan dilanjutkan sampai Kerawang. Dan kalau tadi Cynthia dari Jakarta, kalau lewat tol bawah akan lihat ada
LRT yang saat ini kalau nggak salah udah sampai di daerah ke Cikarang. Cikarang.
Dan itu akan lanjutkan terus. Dan tentunya yang menjadi satu peningkatan yang luar biasa.
Adalah dibangunnya kereta cepat dari Jakarta sampai ke Bandung.
Dan satu-satunya stasiun yang nanti akan berhenti adalah di Kerawang.
Kan kita tahu bahwa Karawang itu adalah kawasan industri terbesar.
Kemudian juga tersibuk, yang pastinya berpengaruh terhadap tekanan yang dialami oleh warga sekitar.
Pastinya ya Pak ya. Bagaimana Pak Emerald Land Development sendiri mengembangkan kawasan huni, apakah tetap
Memperhatikan work life balance ini, Pak? Ya, tentunya, tentunya. Begitu dia beli di Emerald Land.
Development di proyeknya Emerald Neopolis umpamanya ya, itu pasti kita sudah siapkan fasilitas seperti
Kolam renang itu sudah menjadi standar. Walaupun rumahnya kecil sudah ada kolam renang, fasilitas umum sudah.
Ada jogging track seperti di belakang kita ini ada jogging track. Sudah kita lengkapi dengan
Musola untuk ibadah. Juga kita udah lengkapi dengan beberapa, kita akan bangun clubhouse nanti di ujung.
Dan tentunya hal itu akan menjadi satu nilai tambah bagi penghuni. Mereka bisa menggunakan itu untuk.
Keluarga, juga untuk undang teman. Kita berbicara soal Emerald Neopolis nih Pak yang ada di Karawang ini.
Apa saja kelebihan?
Yang dimiliki oleh kawasan huni modern di pusat Karawang ini, Pak? Ya, kita Emerald Land Development.
Menyiapkan satu kawasan hunian seluas kira-kira 50 hektar. Dan kita sudah membuka dua klaster.
Neopark dan Neokasa. Kawasan ini yang seluas 50 hektar ini adalah kawasan mixed use yang kita di masa
Depan kita sudah rancang untuk menjadi satu kawasan yang melengkapi semua warganya di sini. Kita nanti
Ada universitas yang akan masuk, ada rumah sakit, ada perkantoran, building, dan kita sudah siapkan saat.
Ini Neopark, seperti saat ini kita berada ada di kawasan Neopark, klaster Neopark, yang terdiri dari
Empat macam tipe rumah.
People, saat ini saya dan juga Pak Andre sedang berada di salah satu unit di klaster Neopark.
Pak Andre, kita berada di salah satu klaster Neopark, unit apa nih Pak?
Ini unit Diamond, unit terbesar di klaster Neopark.
Pak Andre, saya masih ada satu lagi pertanyaan terakhir, Pak.
Sebagai informasi juga untuk masyarakat, terlebih yang ingin membeli salah satu hunian di kawasan Emerald Neopolis Karawang ini ya Pak.
Sekarang sejauh apa Pak progres Emerald Neopolis Karawang ini?
Kemudian juga mungkin ada penawaran menarik lainnya yang mungkin tadi belum sempat disampaikan, Pak. Silakan.
Seperti yang sampaikan di awal tadi bahwa kita memberikan komitmen kita.
Menepati komitmen kita untuk serah terima tepat waktu untuk klaster Neopark.
Dan yang lebih utama lagi adalah kita sudah siapkan semua legalitasnya.
Sebelum kita bergerak.
Developer bergerak memulai membangun, kita udah siapkan sertifikat udah pecah per unit.
IMB sudah pecah per unit.
PBB sudah pecah per unit. Jadi ketika
Pembeli atau konsumen sudah beli dan siap serah terima, dia sudah mempunyai satu paket.
Komplit, legalitas komplit, unitnya udah rapi dan siap dihuni.
Kita ada kerjasama dengan berbagai macam bank, baik bank swasta maupun
Masing-masing bank menawarkan berbagai macam keunggulannya.
Baik itu bunga, term payment, down payment, segala macam.
Selain hal tersebut, dari pihak kita sebagai developer kita juga memberikan penawaran khusus seperti cicilan bertahap.
Nanti untuk jelasnya boleh silahkan masyarakat bisa scan QR code yang tertera di bawah ini untuk mengetahui lebih lanjut. Scan ya, Pak?
Produk-produk yang kita.
Atau promosi-promosi atau apa pun yang kita sampaikan mengenai Emerald Neopolis.
Pak. Ya. Oke, siap. Jadi tadi legalnya sudah clear, kemudian juga pilihan pembiayaannya banyak dan mudah ya Pak. Benar.
Jadi tinggal pilih aja. Ya.
Siap, Pak Andre, terima kasih banyak tadi atas penjelasan menariknya Soal kawasan huni yang memperhatikan work-life balance ya. Cynthia.
Baik, terima kasih Pak Andre.
Baik, Epic People, itu dia tadi penjelasan dari Pak Andre dan menambah pengetahuan kita ya bahwa adanya peran besar antara hunian dan juga lingkungan.
Yang bisa mendorong kita membantu mencapai work-life balance.
Kemudian juga ternyata kawasan Karawang ini memiliki potensi yang menjanjikan.
Untuk sebagai kita memilih lokasi membeli properti.
Jangan lupa untuk scan QR code di bawah ini untuk mendapatkan penawaran menarik lainnya.
Dari Emerald Neopolis Karawang.
Dan juga jangan lupa untuk saksikan episode Epic Living berikutnya.
Yang akan membagikan informasi mengenai kebutuhan rumah untuk Anda.
Saya Cynthia Karani pamit undur diri.